Ada Akang Abah. Iya, saya sendiri, Bu. Kok datang nggak bilang-bilang? Ya kalau bilang-bilang mah bukan.
Surprise lagi atuh Ibu kalau kata anak muda mah. Surprise, kejutan. Oh, surprise. Ya. Si Akang.
Abah mah sok anak muda, pan kita udah tua. Sok hilap, Bu. Terus? Iya.
Wah, langsung sholat dia teh. Ya artinya dia teh nurut.
Ieu calon istri yang solehah nu kieu.
Lamun kieu carana saya harus maju mundur pantang terus ya. Maju terus pantang mundur. Saya harus.
Kasih dia perhatian yang spesial. Seperti saya kasih perhatian ke ambunya Neng baheula. Sampai si
Ih, kamu juga belajar dong, masa aku doang?
Iya, nanti aku belajarnya pas aku bobo.
Jadi cepet ikhlas pas pulangan.
Gak usah diladenin.
apa pak aduh tolongin kita pak
Ada apa ini?
Kita dikejar sama anak geng motor itu tuh, Pak.
Iya tuh, Pak. Mereka namanya Black Cobra tuh, Pak.
Mereka suka bikin rusuh, Pak.
Pak, aduh tolongin kita dong, Pak.
Jadi kita cabut aja yuk.
Memangnya apa masalahnya?
Ya nggak ada masalah apa-apa sih, Pak.
Tapi mereka mancing-mancing kita biar kita berantem di jalan, Pak.
Kita gak mau lah berantem di jalan.
Kalau berani berantem sama kita.
Di ring tinju aja nih.
Lawan temen saya.
Terus ini gimana dong?
Kita harus apa, Pak?
Apa yang kalian lakukan sudah baik.
Nanti kalau ada apa-apa.
Kantor polisi.
Siap, Pak. Siap, Pak.
Makasih, Pak. Makasih banyak ya, Pak.
Makasih, Pak.
eh mereka udah pergi
Pergi.
Kal, kita jangan lewat jalan yang biasa ya. Iya.
Lu ikutin gue aja.
Gue kan kayak tikus.
Ngerti jalan-jalan kecil.
Kumaha damang?
Pasti Abah mau ketemu sama ibu ya?
Wah, benul, benul.
Ya udah sebentar, biar aku panggil ibu ya, Bah.
Ya, terima kasih.
Ada yang nyariin tuh.
Kayaknya sih yang bakal bikin ibu senyum senyum kayak barusan tuh.
Yang bikin saya senyum-senyum apaan sih?
ABG, Abah ganteng.
Yang bener, Abah ke sini.
Makanya ibu cepetan tuh temuin, ntar keburu pulang lagi.
Eh, tunggu dulu.
Iya, saya sendiri, Bu.
Bilang-bilang mah bukan surprise lagi atuh Ibu kalau kata anak muda mah.
Ya, si Akang Abah mah sok anak muda, pan kita udah tua.
Ibu sendiri kumaha damang?
Ini saya sengaja bawain Ibu Anis makanan siang. Ya.
Wah, ngerepotin Akang Abah.
Tidak, tidak ngerepot-repotin siapa-siapa.
Saya mah sudah biasa direpotin.
Apalagi saya tahu persis ya, Bu ya.
Namanya orang pekerja teh.
Sok lupa makan, lupa minum, kadang-kadang lupa napas.
Nggak mati dong ya Bu ya.
Tapi Akang Abah udah makan belum?
Saya mah nggak lewat Mampang, Bu. Udah.
Gampang maksudnya tidak lewat mampang.
Gitu kita makan bareng aja, Abah, ya.
Oh, saya tidak nolak.
Ih, gampang banget ngajak makannya.
Saya agak susah, Bu, kalau makan mah.
Kirain susah makan, beda banget, subur banget.
Alhamdulillah.
Duduk sini ya, Abah.
Itu temannya tidak diajak makan saja, Ibu. Eh.
Oh itu Nadia asisten saya.
Iya, nah ajak aja, Bu, lebih baik.
Kan lebih seru makan bertiga daripada berdua-duaan, Bu.
Satu juga selain lebih seru, tidak baik juga, Bu, kita berdua.
Ya, kita kan belum muhrim. Eh, belum. Bukan maksud saya.
Ya sebaiknya rame-rame aja lah kalau makan, menghindari fitnah.
Dan kalau berdua-duaan itu yang ketiga biasanya setan, Bu.
Kita menghindari digodain setan.
Ah, si Abah mah bisa aja.
Emangnya setan bisa ikutan matching di
Iya, namanya juga setan, Bu.
Kalau setan mah senangnya diajak mejeng.
Kalau diajak ibadah bukan setan namanya.
Apal banget kelakuan setan ya.
Jangan-jangan mantan setan.
Suka nggak pernah meleset kalau ngomong nih Bu Anis mah.
Memang dulu saya teh komplotannya, Bu.
sekarang mau datang lebih lanjut
Ya udah kalau gitu.
Nadia diajak makan ya? Ya.
Ajak aja si Nadia, Bu.
Enggak ah, ibu aja.
Saya nggak mau jadi setan.
Bukan, bukan Nadia, setannya dia. Setannya dia.
Mantan setan tadi katanya.
Eh bukan, Bu, komplotan.
Buatannya, oh iya.
Ini diri aja ini, Bu.
Sampai lupa nyuruh duduk.
Abah beli apa ini?
Makan siang, Bu, bisa dimakan insya Allah.
Buat ibu aja dulu.
Buat akang abah ini mah.
Saya nanti berdua sama Nadia.
Abah ke mana sih?
Katanya mau jemput jam segini belum nongol-nongol.
Ini udah habis duluan.
Jangan-jangan Abah emang kelaparan ya?
Eh, tidak apa-apa, Ibu.
Saya juga suka guyon, bercanda.
Biar asik seperti anak Tasik.
Ya begitu.
Si Neng, sebentar ya, Bu ya.
Abah malah nanya ada apa? Katanya Abah janji mau.
Jemput Neng. Tapi jam segini ya Allah, belum nyampe juga. Abah di mana sih?